Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kami lanjutkan dengan informasi Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Memberi sinyal kesiapan yang menjadi calon wakil presiden 2024 mendatang.
Hal ini disampaikan Ridwan Kamil saat mengunjungi lokasi terdampak banjir dan tanah longsor.
Akibat luapan Sungai Cimadur di Bayah, Kabupaten Lebak, Banten kemarin.
Ridwan Kamil meyakini perjodohan capres-cawapres bakal ditentukan.
Di detik-detik terakhir pemilu 2024.
Berdasarkan pengalamannya, Indonesia sangat dekat dengan pola penentuan sosok.
Yang akan diusung di saat-saat terakhir.
Setelah keluar dari Partai Nasdem, politikus Wanda Hamidah resmi bergabung dengan Partai Golkar.
pengumuman bergabungnya wanda hamida
Pengumuman bergabungnya Wanda Hamidah disampaikan setelah acara tasyakuran Partai Golkar ke-58.
Di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Wanda menegaskan siap bergabung dan berkarya bersama Partai Golkar.
Melalui pertimbangan yang sangat panjang ya.
Dan beberapa pekan dan beberapa bulan lalu.
Sebetulnya udah banyak beberapa partai yang meminta.
Saya kembali berpolitik dan masuk menjadi bagian dari partai tersebut.
Dengan berbagai alasan yang sangat panjang.
Saya memutuskan untuk bergabung ke Partai Golkar.
Dan semoga ini menjadi pelabuhan saya yang terakhir.
Saya berikhtiar, ya, saya berikhtiar politik dengan mempertimbangkan.
Satu persatu partai yang ada di Indonesia, rasanya saat ini Golkar merupakan partai yang tepat buat wadah yang tepat buat saya untuk berjuang dan berkarya.